Spanyol Real Madrid dinobatkan menjadi klub sepak bola termahal di dunia versi majalah Forbes.
Penobatan tahun ini merupakan tahun keempat secara berturut-turut bagi klub berjulukan Los Galacticos tersebut.
Dan kita lihat angka penghasilan untuk klub-klub tersebut.
Ini adalah angka beberapa dari klub sepak bola yang ternyata menjadi beberapa yang terbesar.
Kami pilihkan 5 yang terbesar untuk klub sepak bola termahal di dunia.
Kita lihat ini adalah, tentu Anda tahu dengan logonya, Anda tentu fans dari klub ini mungkin.
Kita lihat yang berada pada posisi pertama sebagai klub termahal di dunia adalah Real Madrid.
Real Madrid penghasilan sebesar 694 juta dolar Amerika tampaknya membuat Real Madrid menjadi yang termahal.
Tidak hanya di sepak bola namun juga seluruh cabang olahraga.
Cristiano Ronaldo menjadi salah satu faktor kuat bagi El Real dalam menghimpun uang.
Dan ini belum ditambah lagi.
Konsistensi Real Madrid di ajang Liga Champions.
Selanjutnya kita lihat yang berada pada posisi kedua adalah Barcelona.
Barcelona berada pada posisi kedua dengan menghimpun berbeda sedikit.
Dan ini Anda tahu merupakan dua klub yang merupakan musuh bebuyutan ya.
Kita lihat Barcelona dengan penghasilan 3,55 miliar dolar Amerika dan berada pada posisi kedua setelah rival utamanya Real Madrid.
Selanjutnya kita ke Inggris yang berada pada posisi ketiga adalah Manchester United.
dengan mengumpulkan angka tiga tiga puluh dua miliar
3,32 miliar dolar Amerika.
Selanjutnya dari MU kita bergeser ke posisi keempat.
Dengan mengumpulkan agak sedikit jauh memang gapnya antara dua klub ini.
Kalau tiga teratas masih sedikit saja bedanya.
Dan kemudian siapa yang merupakan fans Arsenal?
Anda masih masuk.
Klub Anda masih masuk.
Lima besar termahal.
Kita lihat 2,02 miliar dolar Amerika.
Yang berhasil dihimpun.
Dan Indra, ini adalah tiga top tiga.
Sudah hilang ternyata.
Itu adalah 5 klub yang tadi termahal.
Salah satunya ada yang merupakan favorit Indra mungkin.
Ya, ada Arsenal tuh ya.
Mungkin masuk terkait.
Tapi memang prestasinya.
Ini yang ingin kita sampaikan.
Semoga ini bisa menjadi contoh bagi persepak bolaan.
Bagaimana memanage klub yang baik, profesional dan sehat.
Menghasilkan uang yang cukup banyak begitu.
Tapi tidak terlalu sibuk dengan intrik-intrik yang berbau politik di dalamnya.